Kamu pelan juga kan bisa sampai, ya. Coba kamu lihat aku sekarang. Aku kecelakaan di luar kota. Andin juga.
Kecelakaan. Kondisi tulang aku juga belum.
Kembali pulih ya. Pelan-pelan aja, yang penting sampai dengan selamat.
Jangan, gak usah. Gue jemput. Posisi? Gue di kantor Nino.
Mendingan yang jauh-jauh aja.

Sama Fajar bilang.
Makanya saya mau cek CCTV kantor Nino.
Boleh, sekarang juga kita berangkat ke kantornya Pak Nino.
Jadi mereka udah pada kesimpulan remblok.
Dan sekarang mereka akan ngecek CCTV.
Kalian gak bakal mendapatkan apa-apa.
Karena semua bukti udah gue hilangkan.
Gue jadi kasihan sama mereka.
Semua kalah pinter sama gue.
Naila mau dibawa ke dinas sosial terus dirawat jalan.
Soalnya dinas sosial kan punya dokter sendiri.
Yang akan memantau perkembangan Naila.
Ya, tapi nggak bisa mutusin sepihak gitu dong.
Sus, kamu tahan dulu ya.
Saya mau ke sana sekarang.
Sayang, gue mau nanya siapa yang telepon ya?
Kok kamu reaksinya cepat seperti itu?
Ini loh suster rumah sakit ngabarin soal Naila.
Dia bilang Naila mau dibawa ke dinas sosial sekarang.
Ya kan mungkin prosedurnya seperti itu.
Mereka kan cuma ngejalanin tugas aja.
Ya, tapi kemarin aku udah ngobrol nggak sama orang dinas sosial.
Kita udah sepakat kok, tunggu Meli sembuh.
Tunggu dia sehat baru ya.
Ya setelah itu bisa kita obrolin lagi.

Bawa aja kan gak bisa gini dong.
Bisa nggak diomongin baik-baik?
Gak usah emosional kayak begitu.
Aku gak suka loh ya.
Nggak boleh kayak begitu. Aku nggak tenang, nggak.
aku ke rumah sakit sekarang ya
Kamu gak apa-apa di rumah sendiri, gak apa-apa?
Ya kali aku di rumah sendiri, aku ikutlah.
Ya, sekalian bisa ngejagain adik aku.
Siap-siap dulu.
Eh, tolong sepatu aku ya.
Yaudah aku ambil dulu ya.
Kayaknya aku.
Ngeliatin kantor.
Gak ada yang berubah.
Ya udah yuk. Tapi.
Kayaknya aku beneran gak jadi lihat kantor kamu deh.
Aku mau jalan aja.
Kamu ini kenapa sih?
Mau diantarin nggak mau, katanya mau ngeliat kantor.
Sekarang mau jalan sendiri.
Aku kan gak mau ngerepotin kamu.
Lagian juga deket kok dari sini, nggak jauh.
Ya udah mending masuk dulu, ntar aku minta staff buat nyariin taksi online.
Andin kan?
Din.
Mau ngapain ke sini?
Ada apa, Andin?
Aku datang ke sini mau lihat CCTV kantor kamu.
Mobil kamu itu.
Makanya karena remnya blong, kemungkinan disabotase.
Jadi aku mulai CCTV kantor kamu biar bisa lihat lebih jelas.
Lo gak perlu ngeliat CCTV di kantor ini.
Kamu maunya apa sih?
Udah deh, bisa berhenti nggak?
Gak usah sok-sokan cari tahu soal mobilnya Nino.
Kalau lu cuma mau cuci tangan sendiri.
Kamu maunya apa sih, Sa?
Emang yang Mbak lakuin ini salah?
Mbak datang ke sini itu mau membersihkan nama baik Mbak.
Supaya emang gak dituduh terus sama kamu.
Keisha itu meninggal karena lo, Mbak.
Lo tau kan?
Untuk bersihin diri lo sendiri.
Mau dengan cara apa pun.
Lo tetep pembunuhnya Keisha.
Aku bukan pembunuhnya Keisha ya.
Kamu kenapa sih ngebelain Mbak Andin?
Bukan ngebelain siapa pun.
Cara omongan kamu itu udah keterlaluan tau.
Masuk ke dalam dulu.
Ayo ke dalam dulu.
Ayo.
Jalanannya agak kurang bagus.
Iya, tapi aku harus buru-buru nyampe rumah sakit, nggak?
Iya, aku ngerti.
Cuman masalahnya kalau kamu pelan juga kan bisa sampai.
Coba kamu lihat aku sekarang.
Aku kecelakaan di luar kota.
Andin juga kecelakaan.
Kondisi tulang aku juga belum balik pulih, ya.
Yang penting sampai dengan selamat.
Makasih udah diingetin.
Yang penting kan kalau sampai dengan selamat.
Itu jauh lebih baik.
Ya, tapi aku tuh kepikiran sama Naila, enggak?
Kasian loh dia mau dibawa sama orang.
Kalau misalkan dia nggak nyaman.
Kalau dia nangis terus-terusan gimana?
Gak tega aku.
Kamu benar-benar perhatian sama Naila.
Apa kamu benar peduli sama Naila?
Sekarang aku jadi tanda tanya.
Apakah kamu akan mendengar saran Andin?
Untuk mengadopsi Naila.
Atau semua ini hanya sebatas kasihan aja?
Karena Naila habis kecelakaan.
Dan kehilangan kedua orang tuanya.
Tunggu Tante Michi ya, sayang.
Itu Michi datang.
Bukan Naila panggil kamu ibu.
Pelan pelan pelan.
Nanti berat loh sayang.
Aku tuh cuma gak mau keduluan sama.
Iya, aku ngerti.